Yakni dengan cara menekan bagian ujung dengan ibu jari.
Shooter-shooter kita udah banyak.
Dan kebetulan yang ngajak ke sini tuh kakak saya.
Kemudian seberapa signifikan pelabelan kelompok teroris ini?
Salah satunya gelaran Ramadan Jazz yang sudah 12 tahun digelar.
Yang telah disetujui oleh panitia lokal, serta logo komposit Surabaya Hebat.
Declan Rice sukses mencetak gol dari sudut sempit.
Dengan menginisiasi bisnis yang berbasis lingkungan, yaitu budidaya maggot.
Restoran yang bisa langsung nembus ke stadion.
Dan gate kawasan layanan transportasi dan pengaturan lalu lintas.
We think is unfair and treats.
Baik itu terhadap kebudayaan atau apa pun itu namanya.
Mas Andi, berarti kalau sudah dijawab untung, masyarakat ingin tahu berapa.
Jangan dulu pakai obat obat ini karena ada kemungkinan dugaan menyebabkan intoksikasi tadi.
Pada Rabu 5 Juli, hari pertama uji coba layanan bus Transjakarta.